Ya, Menpora tadi pagi sudah bertemu saya, surat pengunduran dirinya sudah sampaikan di Seknek dan tadi saya sudah menyetujui.
Kalau untuk penggantinya siapa, Pak? Penggantinya, Pak?
Penggantinya ditunggu saja, nanti segera kita putuskan.
Tapi sekarang sudah di PLT kan, PLT-nya Pak Menko PMK.